Yang gak bakalan putus persaudaranya.
Sampai hari kiamat.
Itu yang gue tahu.
Dari Ustadz Jakaria.
Nggak usah, Bang Haji.
Apalagi teman premannya itu.
Terima bayaran juga dari Haji Sulam.
Aneh makin penasaran aja.
Tapi kita tunggu tuh.
Si Badar sama.
Ane mau lihat warung bubur ente dari luar dulu.
Katanya warung bubur ente mau dijual.
Bilang aja Ji, mau dilepas berapa ya?
Kok ente bengong? Masuk angin?
Enggak, cuman dada rasanya nyesek aja nih.
Denger omongan Pak Haji Rahmat.
Warung saya mau dijual.
Katanya sih gitu.
Makanya ini buru-buru kemari.
Sebelum ada yang nawar.
Pak Haji denger dari mana nih omongan?
Bener kan, Ji?
Katakan aja berapa angkanya.
Pak Haji Rohmat.
Mungkin Pak Haji Muhyiddin.
Salah dengar kali.
Ngebujukin yang sebelah.
Buat ngelebarin sayap warung ini.
Gimana sih Haji Muhyiddin informasinya?
Udah capek-capek kemari.
Kagak taunya kagak bener.
Eh, Ji.
Ente kagak pingin kayak Haji Muhyiddin?
Pengen kayak Haji Muhyiddin.
Emangnya kenapa, Ji?
Pan tanah warisannya mau dijual.
Buat gedein tokonya kayak minimarket gitu.
Kalau Pak Haji Muhyiddin mau bikin minimarket.
Saya senang banget dengarnya.
Kalau sesama muslim makin maju.
Betul nggak, Pak Haji?
Bener nih, warung bubur ente kagak dijual.
Untuk saat ini aneh gak ada niat buat ngejual tuh.
Sia-sia nih datang kemari.
Namanya juga warung.
Tempat orang pada belanja.
Ya pasti datangnya kemari dong.
Emangnya lu mau belanja apa?
Gua mau belanja tusuk gigi. Ada.
Emang di sini warung Padang?
Kalau begitu nih warung kagak komplit dong.
Tusuk gigi aja kagak ada.
Tapi kok yang namanya tusuk hati ada dijual di sini ya?
Itu omongan yang nyelekit ke ulu hati.
Yang setiap orang-orang pada ngerasain.
Banyak kan dijual di sini? Hah?
Lu nyindir gua sama bini gua ya?
Itu sih tergantung orangnya.
Kesindir apa kagak?
Kan setiap manusia punya rasa.
Kalau kagak enak telan aja sendiri.
Mendingan gua ke tempat Haji Sulam.
Lu kagak tersinggung apa itu?
Dia kali memang nggak niat belanja ya, Mi ya?
Pasti tuh dia diajarin sama si Sulam.
Biar kita pada sewot.
Dasar kacung si Sulam.
Dia pikir kita tersinggung dengan omongan begitu.
Emang abah nggak tersinggung disindir begitu?
Ya tersinggung lah.
Ya gak, ya bagi dua atuh Ji.
ada di atas
Kanan, kiri. Hati-hati, hati-hati. Udah kayak pengantin sunat. Jo, jo, jo.
Si Badar mulai bawa anak buahnya.
Biar kita tahu markasnya di mana.
Haji Muhyiddin cerita begitu sama Haji Rahmat ya?
Emangnya siapa yang
Mau jual warung bubur.
Tahu tuh orang ya.
Ada aja pikiran kayak begitu.
Nyebarin isu yang gak bener.
Warung bubur kita.
Mau dijual.
Haji Muhyiddin punya maksud dan tujuan tertentu.
Ya kan, Bang?
Gue bukannya suuzon nih ya.
Tapi emang begitu sih kenyataannya.
Kayaknya gue perlu selidikin nih.
Maksud dan tujuan dia.
Jangan bilang berantem.
Biar dia istirahat dulu.
Juta, dompet, sama KTP Porodia masih ada.
Dar, gue terima kasih banget sama lu.
Bini gue nih mewek terus mikirin nih tas.
Oh iya, ini si Kuntet.
Sengaja gue bawa dia ke sini karena dia nggak percaya.
Kalau Mpok Rodia sama lo adalah saudara gua.
Maklum, gua kan bekas preman.
Jadi ya wajar aja kalau nggak dipercaya.
Bukannya gitu, Dar.
Lu kan pernah ngibulin gua.
Lagi gue kemari kan ngikut lo karena gue pengen tahu saudara lo.
Setahu gue saudara lu udah pada koit.
Poro dia ini sama si Sulam adalah saudara-saudara gue sesama Islam.
Bukan saudara kandung?
Poro dia ini sama si Sulam.
Adalah saudara-saudara gue sesama Islam.
Yang gak bakalan putus persaudaranya sampai hari kiamat.
Itu yang gue tahu dari Ustadz Jakaria.
Gak usah, Bang Haji.
Apalagi teman premannya itu terima bayaran juga dari Haji Sulam.
Aneh makin penasaran aja.
Tapi kita tunggu tuh.
Si Badar sama temennya sampai pergi.
Gak usah Bang Haji, kita kan saudara seiman.
Masa saudara gue palak sendiri, Bang Haji?
Udah lu terima ya.
Ini bukan duit palak.
Buat anak buah lu.
Kan masih pada kecil-kecil tuh.
Kali aja ada yang masih sekolah.
Ikhlas nih ya, Bang Haji.
Ya udah deh.
Ini alhamdulillah nih ya.
Terima senang hati.
Kayaknya gue pamit dulu ya.
Ya, makasih Dar ya.
makasih ya bang haji
Kayaknya si biang kerok.
Mau ngapain lagi dia tuh, Bang?
Sedih lagi mikirin si Robi ya.
Bikin di end aja dia.
Jadi hidup lo tuh bisa tenang.
Bukan gara gara dia.
Nggak usah dipikirin lagi.
Dia itu udah jadi miliknya si Atike.
Tunangannya si Atike.
Kayak si Robi kecakepan.